Proses penyelidikan dan penyidikan kasus penyerangan Mapolsek Ciracas pada akhir Agustus lalu mulai memasuki tahap akhir.
Puspom TNI AD telah menetapkan sebanyak 58 orang tersangka.
Total sudah ada sebanyak 95 anggota TNI AD yang diperiksa dalam kasus ini.
Sementara pemeriksaan terhadap tersangka Prada MI yang diduga menyebarkan berita bohong sudah memasuki tahap akhir.
Direncanakan pada minggu ini atau paling lambat pada minggu depan.
Berkas perkara sudah bisa dilimpahkan ke Oditur Militer 208 Jakarta untuk selanjutnya disidangkan.
Puspom TNI juga menetapkan 8 orang oknum dari Angkatan Laut dan Angkatan Udara sebagai tersangka.
Motif para tersangka lantaran terpengaruh berita palsu.
Pihak Puspom TNI AD dan Puspom TNI berharap masyarakat membantu penyidikan jika masih memiliki informasi yang belum disampaikan.
Bersama-sama dengan kawannya berkumpul di TKP malam itu. Kemudian para tersangka ini setelah berkumpul, kemudian mereka bergerak bersama-sama dengan rekan-rekannya ke tempat-tempat yang lain.